DPR dan pemerintah menyepakati pasal penghinaan terhadap presiden dan wakil presiden.
Dalam revisi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana bersifat delik umum.
Artinya proses hukum dilakukan tanpa perlu ada pengaduan dari korban.
Pimpinan sidang sekaligus Ketua Panitia Kerja RKUHP di DPR,
Benny K. Harman sepakat untuk mengikuti usulan pemerintah.
Yang ingin menjadikan pasal penghinaan presiden dan wakil presiden sebagai delik umum.
Dilansir cnnindonesia.com, pasal penghinaan presiden diatur dalam pasal 239 ayat 1 RKUHP.
Bunyi pasal itu berbunyi bahwa setiap orang di muka umum menghina presiden dan wapres.
Dipidana dengan pidana penjara paling lama 5 tahun atau pidana denda paling banyak 500 juta rupiah.
Selain itu, pasal 239 ayat 2 menyebutkan tidak merupakan penghinaan.
Jika perbuatan sebagaimana dimaksud pada ayat 1 jelas dilakukan untuk kepentingan umum.
Demi kebenaran atau pembelaan diri.
Delik aduan berarti setiap orang yang menghina kepala negara harus diadukan terlebih dahulu.
Oleh pihak yang merasa dirugikan atau korban sebelum bisa diproses penegak hukum.
Sedangkan delik umum memiliki konsekuensi bahwa aparat akan memproses kasus tersebut.
Dengan atau tanpa pengaduan dari korban.
Sementara itu, perwakilan ahli tim pemerintah Harkristuti Harkrisnowo menyatakan
Delik umum harus diterapkan dalam pasal tersebut.
Hal itu karena pasal tentang penghinaan.
Terhadap kepala atau wakil kepala negara sahabat bersifat delik umum.
Hal senada ditambahkan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
JK menilai pasal ini harus masuk dalam KUHP sebab presiden merupakan lambang negara.
Presiden juga lambang negara.
Kalau Anda menghina lambang negara kan berarti secara keseluruhan orang bisa salah.
Jangan dibandingkan kalau di Thailand menghina anjingnya raja juga itu Anda bisa dihukum.
Kita tidak kan?
Anda kritik habis-habisan presiden wapres tidak ada soal.
Cuma jangan menghina.
Kalau kritik ada dasarnya, kalau hina tidak ada dasarnya.
Namun kekhawatiran dimasukkannya pasal penghinaan presiden di KUHP muncul dari advokat Julius Ibrani.
Dalam wawancara dengan CNN Indonesia, Julius menegaskan dalam konteks kenegaraan,
Pemanfaatan pasal ini hanya untuk menjaga kedikdayaan penguasa.
Hal ini karena tafsir penghinaan akan datang dari yang berkuasa saat ini.
Dalam konteks kenegaraan, ya sejarah berkali-kali bilang pemanfaatan pasal ini itu selalu ada kaitannya dengan menjaga marwah.
Bukan menjaga kinerja, itu beda.
Menjaga marwah kedikdayaan seorang penguasa.
Sehingga kalau kita lihat ketika 135, 136 dibatalkan.
KUHP yang lama ya.
KUHP yang lama.
Ada yang namanya undang-undang anti subversif.
Bagaimana undang-undang anti subversif itu menghantui masyarakat, aktivis yang kritis ke negara.
Tapi bukan dalam konteks menghina.
Di antara polemik yang masih bergulir, anggota Panja RKUHP
Tak ingin terburu-buru menyelesaikan rumusan draft RKUHP.
Meski tenggat waktu masa sidang akan segera berakhir.
Belum selesai perdebatan perlu tidaknya pasal penghinaan terhadap presiden.

Mengingat pasal serupa pernah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Kini perdebatan terbaru terkait pasal ini adalah terkait sifat delik dalam aturan ini.
Benarkah pasal penghinaan terhadap presiden ini akan menjadi delik umum?
Yang artinya tanpa pengaduan dari pribadi presiden pun.
Polisi bisa langsung menindak mereka yang dianggap menghina terhadap presiden.
Lanjutan polemik ini akan kami bahas malam ini dengan Bivitri Susanti.
Akademisi Sekolah Tinggi Hukum Jentera. Selamat malam.
Kemudian ada Khairul Anam, komisioner dari Komnas HAM. Selamat malam.
Khairul, terima kasih sudah hadir.
Dan Iksan Sulistyo yang merupakan tim perumus RKUHP DPR dari fraksi PDI Perjuangan.
Yang sementara melalui sambungan telepon terlebih dahulu.
Pak Iksan, selamat malam.
Baik, Pak Iksan, posisi terakhir sekarang bagaimana Pak sebenarnya?
Apakah memang sudah disepakati ini menjadi delik umum?
Atau masih dalam pembahasan?
Jadi begini, kemarin di Timus, karena belum diputus, belum bisa putus.
Jadi diserahkan kepada panja.
Jadi prinsipnya ada yang minta delik umum, ada yang minta delik aduan.
Nah, jadi apa namanya? Belum putus, Cuman Pak Arsul P3 mengusulkan supaya polisi tidak bisa menangkap.
Karena tadinya ancaman hukumannya kan 5 tahun.
Nah, sekarang Dinda diturunkan.
Sehingga kalau diturunkan di bawah 5 tahun, polisi tidak bisa bertindak atau tidak bisa mempolitisasi atau mengkriminalisasi orang.
Ya kan? Jadi mereka nggak bisa main tangkap saja.
Jadi delik aduan maksudnya Pak, kalau di bawah 5 tahun.
Ya, enggak akan menjadi delik umum.
Tetap delik umum, oke.
Ya, tujuannya delik umum.
Supaya polisi bisa bertindak.
Nah itu, jadi kan melalui proses pembelaan segala macam gitu.
Kalau kemarin ada keberatan kalau itu delik umum dengan ancaman 5 tahun.
Karena polisi bisa menggunakannya apa namanya kehendak mereka gitu atas mereka gitu.
Maksudnya bisa langsung menahan begitu Pak ya?
Ya, kalau ancamannya 5 tahun kan polisi bisa langsung menahan.
Tapi kalau di bawah 5 tahun kan hanya dilakukan penyelidikan dan penyidikan kan begitu.
Pemeriksaan dulu begitu ya Pak ya, penyelidikan.
Ya, penyelidikan dulu, penyelidikan, penyidikan dulu.
Jadi kan orangnya nggak ditahan kan gitu.
Baik Pak, saya ingin klarifikasi lagi ya.
Jadi intinya memang deliknya adalah umum, Pak ya.
Itu tidak ada perdebatan lagi ya?
Enggak, kita maunya begitu.
Ada yang masih berargumentasi bahwa ini untuk.
Kebebasan berpendapat sehingga menjadi delik aduan.
Kalau ada yang kalau presidennya merasa keberatan gitu.
Tapi kan kita.
Perjuangan delik umum ya.
Kita minta begitu.
Karena ada pasal juga yang mengatakan bahwa menghina kepala negara asing itu juga delik umum kan gitu.
Jadi masa kita kepada negara asing kita berdelik umum.
Kepada kepala negara sendiri kita delik aduan gitu.
Pak, jadi kalau soal.
Jadi kalau PDI Perjuangan sendiri menginginkannya delik umum dengan argumen yang tadi sudah disebutkan ya.
Terkait dengan delik umum juga terhadap penghinaan terhadap kepala negara asing yang berada di republik kita begitu Pak ya.
Tapi soal ancaman hukuman itu PDI Perjuangan yang mana?

Tetap 5 tahun atau di bawah 5 tahun seperti usulan Pak Arsul Sani dari
Ya, kita setuju lah kalau yang penting itu ya bahwa polisi tidak bisa melakukan mempolitisasi atau mengkriminalisasi seseorang.
Tidak mudah mengkriminalisasi ya.
Ya, jadi apa namanya, kita setuju kalau di bawah 5 tahun. Yang penting itu menjadi delik umum.
Toh siapa pun jadi presidennya.
Nanti bukan hanya karena Presiden Jokowi sekarang, tetapi siapa pun jadi presidennya, kita harus menghormati lambang-lambang negara, simbol-simbol negara.
Simbol negara ya.
Berarti semangatnya itu Pak ya.
Semangatnya adalah delik umum.
Kemudian intinya sepakat kalau memang itu di bawah 5 tahun agar tujuannya tetap menjaga wibawa kepresidenan kita.
Presiden itu harus dijaga gitu.
Tetapi sisi lain polisi tidak mudah untuk mencoba ini mempolitisasi.
Maksudnya begitu Pak ya?
Sekarang ada tanggapan dari Mbak Bivitri.
Bagaimana dengan argumen yang disampaikan oleh Pak Iksan Sulistyo?
Pertama yang harus digarisbawahi adalah sudah ada putusan MK yang jelas mengatakan bahwa pasal ini sebenarnya inkonstitusional.
Nah, dari situ saya ingin mengangkat.
sudah dibatalkan mk ya
Dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi pada.
Tapi itu kan KUHP yang lama, Pak ya?
Tapi kan yang dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi itu normanya.
Jadi bukan sekadar pasalnya.
Jadi kalau kita modelnya adalah dibatalkan saat di satu undang-undang terus buat undang-undang yang baru, tidak seperti itu.
Konstitusi. Nah, yang penting dari putusan Mahkamah Konstitusi itu adalah mereka mengatakan satu, ada ketidakpastian hukum yang disebabkan oleh pasal itu.
Jadi argumennya Mahkamah Konstitusi yang buat saya sangat menarik.
Sering diartikan pasal karet begitu ya.
Kalau katakanlah misalnya yang kemarin memberikan kartu kuning mahasiswa UI.
Bisa saja kena karena saking karetnya pasal itu.
Kemudian yang kedua juga menghambat hak untuk mengemukakan pendapat.
Jadi bertentangan dengan pasal 28.
Nah, yang poin kedua yang ingin saya tekankan, menurut saya pasal ini sudah sangat tidak relevan.
Jadi yang Anda sebutkan tadi pasal penghinaan presiden di KUHP yang lama ya, itu artinya memiliki ketidakpastian hukum ya?
Memiliki ketidakpastian hukum.
Jadi sangat karet.
Dan kemudian juga menghambat hak menyatakan pendapat.
dan ini adalah
Argumennya seperti itu.
Bukan sebuah apa namanya analisis dari Mbak Bivitri bukan ya?
Enggak, dalam pertimbangan hakim di putusan Mahkamah Konstitusi jelas dikatakan begitu.
Nah, yang kedua, saya sekalian mau menanggapi soal simbol tadi.
Sebenarnya Presiden adalah simbol negara.
Ya, itu argumen yang sudah sangat usang.
Kita perlu ingat bahwa KUHP kita itu kan warisan dari Belanda ya.
Dan Belanda itu juga mengambil dari apa namanya code penalnya Perancis yang dibuat tahun 18.
Nah, jadi waktu itu perlu diingat pasal ini sebenarnya asalnya disebut lèse majesté.
Jadi konteksnya adalah majeste itu kan majesty.
Jadi memang untuk dalam negara-negara monarki, bayangkan tahun 18-an, konteks negaranya belum masuk konteks negara modern dan demokratis dan lain sebagainya.
Jadi biasanya di negara-negara Eropa itu untuk raja-raja yang memang simbolnya, memang mereka itu dianggap sebagai simbol negara.
Nah, kita kan beda nih.
tidak pas jadinya ya
Ya, kita sudah negara modern, presiden kita adalah kepala negara dan kepala pemerintahan karena kita sistemnya presidensil.
Bukan simbol negara.
Bukan simbol negara.
Jadi sudah sangat tidak relevan kalau dikatakan itu alasannya.
Nah, kemudian ada argumen katanya kalau gitu di pasal di KUHP masih ada tuh soal kepala negara asing.
oh ya itu benar
Saya kira sesuatu yang salah kan seharusnya tidak perlu di copy ya.
Nah, ini yang saya kira masalahnya adalah memang soal kepala negara asing itu belum ada yang challenge.
Belum pernah dibicarakan lebih lanjut, tapi memang ada.
Tapi dalam banyak negara, kalau kita mau lihat ya, pasal mengenai penghinaan kepala negara ini kan sekali lagi di negara-negara kerajaan.
Biasanya itu apa yang tertera ya, Denmark, Belanda, Norwegia dan lain sebagainya.
Pasalnya tetap ada memang karena undang-undangnya juga tidak mudah untuk diubah, tapi mereka sudah tidak gunakan lagi.
Yang dijadikan rujukan misalnya oleh Pak Yusuf Kalla adalah Thailand.
Tapi ingat, Thailand ini monarki.
Kalau ada beberapa teman yang misalnya namanya sama dengan ratu, nggak boleh masuk Thailand ya, seperti itu.
Karena dia monarki.
Jadi hal-hal seperti itu sebenarnya tidak relevan lagi untuk masuk ke dalam.
Bandingannya juga tidak pas ya, tidak apple to apple begitu ya.
Betul, kita harus bicara konteksnya adalah hak asasi manusia, kemudian juga kita ini negara modern ya.
Tidak lagi rajanya harus sedemikian rupa disimbolkan dan nggak bisa diturunkan dan lain sebagainya.
Baik, kita tahan terlebih dahulu ya.
Nanti kita akan menunggu kehadiran Pak Iksan Sulistyo setelah jeda berikut, kami akan kembali.
Langsung saja kita sapa anggota Panja RKUHP dari fraksi PDI Perjuangan, Pak Iksan Sulistyo sudah hadir bersama kita malam ini.
Terima kasih Pak Iksan telah bergabung bersama kami menembus kemacetan Pak ya malam ini.
Untuk tetap bisa hadir di studio Prime News.
Tapi sebelum ke Pak Iksan, lanjutan tadi Pak Iksan sudah menjelaskan cukup panjang.
Saya ingin ke Komnas HAM begitu.
Pak Khairul menyebut bahwa pasal penghinaan terhadap presiden ini jika dimasukkan lagi ke KUHP seperti mengkhianati reformasi.
Maksudnya bisa dijelaskan Pak, bagaimana Pak?
Semangat reformasi itu dikhianati.
Iya, salah satu yang paling penting adalah memang hak untuk menyuarakan pendapat, kebebasan berekspresi, terlibat dalam pemerintahan, terlibat dalam kepentingan publik dan sebagainya.
Pasal itu dulu diuji di Mahkamah Konstitusi, akhirnya dibatalkan. Itu refleksi dari semangat reformasi.
Kalau ini dibangkitkan kembali, itu mengkhianati semangat reformasi itu sendiri, quote and.
Tapi saya mau ngomong begini, yang pertama adalah setiap orang memang harus dihargai haknya sebagai sosok tubuh, sosok manusia.
Itu nggak boleh memang dihina dan lain sebagainya, fitnah dan lain sebagainya itu memang nggak boleh.

Itu yang memang harus dilindungi.
Lah jabatannya karena itu melekat pada publik itu nggak bisa.
Karena itu akan membatasi kebebasan orang untuk menyuarakan pendapatnya. Itu yang pertama.
Yang kedua begini, dengan kayak begitu, terus tadi nyambung oleh Mbak Bivitri soal loh bagaimana dengan kepala negara yang lain aja datang ke Indonesia diatur dan sebagainya.
Perlu kita ingat bahwa pembukaan konstitusi kita itu meletakkan bahwa bangsa Indonesia itu harus berperan aktif loh.
Dalam perdamaian dunia dan sebagainya.
Nah, dalam konteks kayak begitu, singgungannya adalah ini Indonesia sudah meletakkan ini kosmopolitan.
Jadi semua kepala negara yang datang ke Indonesia juga tahu nilai-nilai universal yang ada di Indonesia.
Misalnya begini, Indonesia sudah meratifikasi konvensi anti penyiksaan.
Yang di dalamnya ada prinsip universal jurisdiction.
setiap orang yang melakukan kejahatan hak asasi manusia bisa ditangkaplah ketika ada konfeksi antipenyiksaan
setiap orang yang melakukan kejahatan hak asasi manusia bisa ditangkaplah ketika ada konfeksi antipenyiksaan
yang didalamnya ada prinsip universal juridiksen
Orang protes menyuarakan.
Semangat itunya di depan publik Indonesia.
Dan dia jadi tamu Indonesia.
Masa dia ditangkap.
Persis kayak peristiwanya Augusto Pinochet.
Dia diundang oleh.
Margaret Thatcher di Inggris, dia adalah
Kepala negara di Chile diundang di.
Di Inggris diprotes oleh masyarakat.
Inggris ditangkap oleh.
Otoritas hukum di Inggris lah. Masa kayak
Begitu mau dipidana.
Mau disandingin kan nggak pas.
Yang berikutnya adalah saya nggak bisa membayangkan misalnya.
Kalau ini disandingkan.
Dengan argumentasi bahwa kepala negara dilindungi.
Kepala negara lain.
Nah, kalau bagaimana kepala
Yang di dalam negaranya.
Memperlakukan buruh migran kita dengan.
Sangat tidak baik. Terus buruh migran kita.
Atau keluarganya atau organisasi.
Buruh migran kita yang di Indonesia.
Ketika mereka datang ke Indonesia.
Masa kayak begitu mau juga ditangkap?
Dalam posisi kayak begitu kan.
Sama semangatnya bahwa.
Keterlibatan masyarakat Indonesia.
Dalam tata kelola.
Buruh migran, entah soal pelanggaran.
Hak asasi manusia itu kan harus dilihat dalam konteks.
Undang-undang dasar kita.
Jadi secara sederhana Pak Khairul artinya tidak pas.
Membandingkan pasal tentang.
Penghinaan presiden yang dikritisi sekarang ini.
Melindungi kepala negara kepala negara lain.
yang datang ke indonesia
Harusnya pasal itu juga nggak ada.
Oh, pasal itu tidak ada harusnya.
Kepala negara lain yang datang ke Indonesia di.
Setiap orang yang datang ke Indonesia.
Atau setiap orang yang berada di Indonesia.
Itu clear di kita.
Nah, itu harus dilindungi lah.
Karena itu setiap orang melekatlah pada.
Pada dirinya, bukan pada jabatannya.
Karena kalau melekat pada jabatannya itu.
Nah, bagaimana kalau misalnya dirinya yang diserang tadi?
Misalnya kan ini juga argumen yang disampaikan oleh.
Kalau dirinya diserang itu disamakan.
Dengan nyerang orang lain.
Ada pasal pencemaran.
Ada pasal nama baik, ada macam-macam.
Merasa dirinya secara personal.
Misalnya konteksnya sekarang adalah Presiden Joko Widodo diserang secara personal.
Dikatakan komunis misalnya dan lain sebagainya.
Itu bagaimana penyaluran hukumnya?
Loh, dia kalau dia merasa tercemar nama baiknya.
Ya dia sebagai seorang pribadi.
Pribadi namanya Joko Widodo atau seorang pribadi namanya presiden siapa gitu.
Boleh melaporkan. Silahkan.
Yang mau kita sampaikan di sini adalah.
Bukan soal kebebasan berekspresi.
Jadi mengkritik sebebas-bebasnya selama menggunakan kata-kata yang baik.
Saya kira nggak ada masalah.
Hanya kata kita kan mengatakan di sini menghina.
Jadi tolong dimengertikan di konteks menghinanya itu gitu.
Saya kira tidak ada manusia yang mau dihina.
Seperti saya bilang tadi, kalau seumpama Presiden A ini kita sebut dengan binatang.
Itu kan sudah menghina.
Tapi kalau dia nggak mampu, dia.
Kinerjanya buruk, janji tidak ditepati misalnya.
Ya nggak ada masalah selama mengkritik kebebasan berekspresi.
Tapi menghina itu sebenarnya tidak perlu pasal yang khusus seperti itu.
Karena kita punya pasal-pasal pencemaran nama baik.
Apa saja, Saya potong ya.
Sudah ada kan beberapa yang dikenakan oleh.
Contohnya pasal apa saja yang bisa dilakukan?
Sudah ada pasal pencemaran nama baik di KUHP ada.
Kemudian kalau melalui elektronik dan sudah ada yang ditangkap ya beberapa ya.
Itu ada juga undang-undang ITE dan sudah ada yang ditangkap gitu.
Jadi kalau dibilang perangkat hukumnya tidak ada, sebenarnya ada.
Masalahnya dalam sebuah konsep ketatanegaraan sulit sekali dibedakan antara seorang presiden.
Dengan seseorang dia sebagai pribadi.
Misalnya ketika seseorang bilang maaf ya, tapi kan banyak nih yang kece.
misalnya ketika seseorang bilang maaf ya tapi kan banyak nih yang kecil ya

contoh lah contoh yang ada di media sosial
Itu apakah dia sedang diserang sebagai Pak Jokowi sebagai pribadi atau lembaga kepresidenannya?
Itu sangat sulit untuk dipisahkan.
Makanya dalam konteks negara modern, sekali lagi yang demokratis.
Itu sudah tidak dipisahkan lagi.
Kalau misalnya Pak Jokowi tersinggung dengan apa ya?
laporkan dengan pasal pencemaran nama baik
Dulu Pak SBY dulu ya pakai kerbau ya segala macam.
Laporkan dengan pasal pencemaran nama baik.
Jadi tidak perlu dikhususkan dengan pasal menghina.

laporkan dengan pasal pencemaran nama baik

Betul, tetapi kan masa sekarang kita mengharapkan seorang presiden kita.
Hanya harus memikirkan seperti itu.
Dia kan mempunyai suatu perangkat.
Kepolisian segala macam yang bisa menjustifikasi.
Bahwa ini kita kan setuju sekarang.
Pengertian saya bahwa menghina presiden itu.
Bukan, menghina manusia, Siapa pun. Ya, menghina manusia.
Secara hukum memang harus.
Secara individu ya, menghina individu tidak boleh.
Tapi kita juga harus.
Apa bedanya?
Dia kebetulan sebagai seorang presiden.
Yang kita bahas ini adalah menghinanya.
Ya, kalau menghina orang tidak boleh.
Masa menghina seorang presiden bisa?
Jadi ini perbedaan derajat levelnya begitu Pak ya?
Presiden juga tidak bisa. Nah, itu dia. Karena
Dia juga manusia.
Menghina presiden tidak bisa.
Yang kita coba streskan di sini adalah menghinanya.
Jadi bukan soal mengkritisinya.
Seperti saya bilang tadi.
Kalau mengkritisi.
Dengan kata-kata baik.
Dengan kata-kata sopan.
Itu silahkan saja.
Tapi kalau menghina tidak boleh.
Ya menghinanya itu yang tidak boleh.
Tapi menghina yang tidak boleh itu sudah ada pasalnya menurut Mbak Bivitri tadi.
Ada pasal pencemaran nama baik.
Kenapa harus ada pasal pencemaran khusus presiden misalnya Pak?
Ya betul seperti saya bilang tadi.
Presiden itu maunya kita itu juga jangan dipusingkan dengan hanya.
Dia mesti datang ke Polda.
Dia mesti datang ke Mabes untuk melaporkan.
Kalau itu menjadi delik aduan kan seperti itu.
Toh ini kita juga setuju kalau 5 tahun itu menjadi politisasi, ditangkap, di segala macam.
Kalau Anda tidak suka dengan politiknya lawannya.
Tetapi kalau ini jadi di bawah 5 tahun.
Disidik, di segala macam, diberikan kesempatan untuk membela diri.
Menjelaskan segala macam.
Nah, di situ bisa berperan.
Dikhususkan, kalau presiden dikhususkan menurut Anda begitu ya?
Dengan pasal tersendiri, presiden dan wakil presiden.

iya karena dia kan khusus
Dia kan kepala negara.
Masa kita nanti diributkan lagi.
Seorang kepala negara datang ke Polda.
Seorang kepala negara datang ke Mabes Polri.
Kan nggak perlu begitulah.
Karena konsekuensinya presiden itu pasti disorot banyak orang yang kemungkinan hinaan-hinaan itu juga banyak.
Di luar kritik, Pak ya?
Maksudnya seperti itu.
Sebanyak-banyaknya kritik monggo.
Nggak ada masalah.
Menghina ini, tadi kita setuju, menghina presiden juga tidak boleh.
Ya bilang menghina manusia tidak boleh.
Apalagi menghina presiden. Oh enggak dong. Kalau gini, kalau.
Kalau kami prinsipnya adalah menghina manusia itu nggak boleh.
Presiden kan juga manusia.
Yang harus dibedakan adalah ini pelembagaannya kayak apa.
Yang ditakutkan adalah kalau ini diatur secara khusus, ya kan.
Ada melekat dia sebagai presiden.
Kan judulnya ini kan melindungi martabat presiden sebenarnya.
Bukan melindungi martabat A, B, C, D yang itu kebetulan manusia.
Itu yang membahayakan.
Membahayakan spirit demokrasi nantinya gitu.
Apalagi misalnya ini dibuka sebagai
Kalau melindungi martabat manusianya itu benar.
Tapi kalau hanya martabat presiden secara jabatan politik itu bahaya.
Karena rentan disalahgunakan juga.
Orang beda pendapat bisa ditangkap.
Nggak bisa orang diukur misalkan apalagi presiden ya.
Punya segala kewenangan, segala kemampuan, segala perangkat dan sebagainya.
Itu yang kita hindari.
Tapi Pak Iksan tadi menyampaikan Dan logika dasarnya.
Dan logika dasarnya adalah sebenarnya.
Sebenarnya apakah bisa lembaga kelembagaan itu, ya kan, dihina? Sekarang.
Ini sama dengan pasal penistaan yang lain.
Nggak bisa dia.
Dia harusnya melekat pada orang.
Bukan melekat pada.
Karena kelembagaan itu ruang publik.
Yang semua orang bisa membayangkan ruang publik ini diwarnai apa.
Itu ini persoalan pemidanaan ke depannya kayak.
Kelembagaan itu nggak bisa dihina ya.
Maksudnya begitu ya Pak ya?
Karena dia nggak bisa jalan melaporkan.
Tapi kalau orangnya dia boleh.
Sudah ada pasalnya.
Dan itu akan mengukur sebenarnya.
Dia itu sebagai negarawan, ya kan?
Dia negarawan atau sekedar politisi biasa.
Yang kedua, yang paling penting adalah kalau tadi dikatakan.
Nanti gimana kalau ini banyak apa?
Kalau misalkan diletakkan ini delik aduan atau delik umum misalnya.
Kalau nanti delik aduan masa ini akan sibuk-sibuk melapor dan sebagainya.
Bayangin kalau ini delik aduan, ini kita akan gaduh secara politik.
Kapan kita bangun?
Kalau amanatnya Pak Jokowi kan ngomong.
Udahlah, jangan gaduh-gaduh.
Nanti banyak orang yang ngelapor ini itu dengan persepsi masing-masing.
Karena frase penghinaan terminologinya sangat banyak.
Makanya oleh MK di tahun 2006 dibatalin.
Kepastian hukumnya nggak ada.
Berarti kita bicara ukuran nanti, Pak.
Kalau misalnya kritik boleh.
Tidak disalahgunakan, rentan disalahgunakan bahasanya tadi.
Agar tidak lentur juga seperti yang.
Itu dia.
Kita bahas setelah jeda Pak ya.
Pak Iksan, nanti Pak Iksan akan menjelaskan secara gamblang setelah jeda berikut ini.
Ketika nanti ini disepakati sebagai delik umum pasal penghinaan presiden ini.
Tingkat kerentanan penyalahgunaannya semakin tinggi.
Karena tanpa diadukan oleh presiden atau wakil presiden yang merasa dihina tadi.
Polisi bisa langsung bertindak.
Nah, sekarang kita bicara ukuran, Pak.
Agar lebih maju lagi diskusi kita.
Bahwa itu adalah kritik atau bukan kritik.
Karena disebut tadi pasal ini pernah dibatalkan oleh MK.
Karena terkait dengan.
Multitafsir tadi ya.
Saya bacakan ya yang disampaikan Mbak Bivitri tadi.
Karena bisa pasal penghinaan presiden ini.
Membatasi hak menyatakan pendapat yang terhambat.
Lalu juga terlalu lentur ya.
Yang cukup tinggi.
Bahasa yang sering disebut adalah pasal karet gitu, Pak.
Itulah yang kita mau mencegah.
Jangan sampai terjadi pasal karet.
Nah, nanti kita coba masukin di penjelasan.
Adalah mengatakan bahwa.
Menyebut nama presiden diikuti dengan kebun binatang.
Itu kan sudah.
Itu paling ekstrimnya.
Nah, kalau sampai situ kan kita setuju.
Nah, sekarang persoalannya kan apakah.
Kalau kita bicara di ekstrimnya dulu lah ya.
Sering bicara seperti itu.
Nanti apakah itu?
Menjadi delik aduan atau delik umum.
Kami berpendapat.
Bahwa sebagai seorang presiden.
Oh, privilege itu kita garis bawahi.
Ada aparatnya yang menganggap.
Yang di situ artinya delik umum itu.
Ya, maksudnya di situ.
Itu juga yang kita hanya masukkan bahwa itu.
Masa presiden nggak memiliki privilege?
Hal-hal seperti itu.
Kalau mau mengkritiksi.
Selama tidak ada penghinaan.
kalau misalnya ini yang sering
Ini pernah juga saya tanyakan sebenarnya.
Yang sering muncul kan biasanya kalau kinerja.
Atau kepala daerah.
Yang sering umumnya begitu ya.
Tapi kita bicara presiden kali ini.
Misalnya belum terlaksana.
Ada yang mengkritisi.
Satu sisi mungkin menyatakan sudah terlaksana.
Satu sisi, wah nggak pernah terjadi.
Biasanya kan sering disampaikan dalam demo biasanya.
Apa namanya, janji-janji tidak ditepati.
Dan lain sebagainya.
misalnya kayak gitu
Itu bisa masuk penghinaan atau?
Kalau menurut saya nggak bisa. Nggak bisa.
Karena itu kan membawa.
Bohong itu kan bukan suatu kata penghinaan.
Nah, tapi ini menurut Pak Ihsan.
Banget nih, biasanya penjelasannya cukup jelas. Enggak.
Kita mau meyakinkan juga.
Di dalam penjelasan ini.
Makanya ini masih agak pending.
Itu penjelasannya menjadi sedikit detail.
Lebih detail ya.
Ya, di masalah ini.
Seperti saya sampaikan lah.
Presiden itu harus punya privilege.
Nah, di privilege ini saya mau kritisi juga.
Karena sebenarnya Mahkamah Konstitusi.
Jadi selain dua hal yang tadi sudah saya sampaikan.
Ada satu lagi nih ya.
Jadi mereka punya argumen yang baik sekali menurut saya pada 2006 itu.
Dikatakan bahwa martabat presiden dan wapres.
Berhak dihormati secara protokoler.
Namun keduanya tidak dapat diberikan privilege.
Yang menyebabkannya memperoleh kedudukan yang perlakuan yang.
Martabatnya lebih tinggi dibandingkan dengan martabat manusia yang lain.
Itu pertimbangan dalam putusan MK.
Pertimbangan hakim juga gitu.
Nah, ini yang saya ingin garis bawahi.
Saya juga bingung ya.
Ada beberapa.
Coba diulangi dibacakan, Mbak.
Martabat presiden dan
Jadi mereka berhak dihormati secara protokoler.
Karena lembaga kepresidenannya.
Namun keduanya tidak dapat diberikan privilege.
Yang menyebabkan dia memperoleh kedudukan.
Dan perlakuan sebagai manusia.
Yang berbeda di hadapan hukum.
Karena kan prinsipnya adalah semua orang sama.
Iya. Tapi harus.
Itu kan ditekankan oleh bahwa.
Tapi kan perbedaan privilege.
Apa bedanya seorang merasa dihina?
Dengan dia melapor.
Ya kan kita bicara yang menghina nih.
Dia harus datang ke polisi melapor.
Sama presiden yang dihina.
Tetapi bukan dia yang melapor.
Iya, itu dia.
Privilege ini tentu bisa dong diberikan kepada.
Tetapi dia tidak.
Derajatnya tidak lebih besar.
Dalam hal ini tetap sama dengan manusia-manusia yang lain.
Tetapi hanya kita memberikan.
Putusan MK terkait yang membatalkan pasal.
iya membatalkan pasal itu
Makanya kita mau mengklirkan ini lagi.
Akan dibuat detail ya?
Itu kita minta detail sekali.
Karena ini benar-benar.
Keputusan MK yang kemarin itu.
Pemerintah lagi mencoba.
Bukan mencoba, mereka sudah.
Saya lupa argumentasinya pada kemarin.
Pada waktu sidang itu.
Kalau selama masih.
Dengan segala macam.
Cuman yang ada masalah nanti.
Soal meme-meme ini.
Dengan kemajuan kemajuan.
Atau begini sebenarnya.
Kalau secara konvensional ya.
Definisi menghina itu.
Salah satunya melekat pada.
Apa yang nggak faktual.
dalam bahasa politik
Dalam bahasa politik bisa lain.
Misalnya begini.
Ini presiden sudah dikasih fakta.
Udah melihat sendiri.
Banyak orang yang kelaparan.
Oh, dasar ini presidennya.
Nah, kata buta itu kan sebenarnya.
Bukan fisik dia.
Fisiknya dia hidup.
Nah, itu bisa kena pidana.
Statement itu adalah statement politik.
Realitas yang ada.
Atau kata dungu tadi.
Nah, ini kan multi tafsir.
Itu yang bisa kena.
Tapi kalau secara normatif.
Bahasa yang tidak sesuai dengan fakta itu.
Itu menjadi penghinaan ya sebenarnya.
Salah satunya penghinaan.
Salah satunya memang fitnah.
Tidak sesuai dengan faktanya.
Itu ukurannya jelas ya?
Itu juga jelas ukurannya.
Padahal dalam terminologi politik.
Kayak tadi itu misalkan.
Oh, ini nggak bisa melihat.
Dasar presidennya.
Itu yang disampaikan.
Maksudnya bukan fisik.
Tapi orang bisa menafsirkan.
Dijadiin delik biasa.
Ini semakin riuh.
Kepingin naik pangkat.
Menjadi bagian dari.
Dapat prestasi dari presiden.
Ini jadi nggak karu-karuan.
Bukan soal ini bisa ditahan dan tidak.
Ditahan dan tidak.
Dengan 5 tahun itu.
Cuma satu unsur.
Unsur yang lain.
Polisi bisa bilang ini nggak kooperatif.
Kok nggak kooperatif?
Secara hukum bisa begitu.
Ada beberapa poin yang menarik tadi Pak.
Saya kira kita harus mempunyai.
Berpikir positif ke depan.
Gak bisa kita menganggap selalu.
Kita ini sudah mau maju juga.
Cuman kan kita mencoba menjembatan.
Kata-kata penghinaan ini.
Atau menghina ini.
Kalau saya menurut saya.
Buta itu kan bukan suatu kata yang menghina.
Kalau dituliskan buta itu akan menjadi.
kalau dalam bentuk tulisan pak
Kalau bentuk tulisan.
Kalau verbal.
Makanya kita juga bisa mengartikan.
Bahwa kata verbal itu dalam quote unquote.
Ini ada contoh yang menarik dulu.
Kasusnya Pak Teten.
Pak Teten ya.
Pak Eri Mas Duki yang ngomong.
Ini dungu karena banyak kasus.
Kasus korupsi nggak ditangani tanganin.
Bahwa cotton bud.
Kan dia laporin.
Ini kan sebenarnya.
Bahwa cotton bud kan simbol politik.
Yang mau digerakkan.
Bayangkan ribuan polisi di lapangan yang harus.
Kalau Pak Clear. Saya jaminkan.
kita mau meng clear kan itu
Makanya kita mau mengkelirkan itu.
Di penjelasannya itu.
Mana yang definisi itu.
Nanti kita minta ahli bahasa yang mendefinisikan itu.
Seperti tadi saya bilang.
Kalau mau bawa cotton bud.
Apa segala macam itu ya masih.
Menurut saya nggak ada masalah.
Contoh paling di ekstrim itu.
Kita mengatakan bahwa.
Itu paling ekstrim.
Itu udah pasti lah.
Kalau itu clear Pak.
Tapi kan ada batasan-batasan yang abu.
Kita samakan dulu di situ.
Bahwa kita sama di sini.
Bahwa itu menghina. Menghina.
Nah, kita coba tarik ke tengah.
Sampai di mana ketemunya?
Adalah waktu meme.
Menghina itu tidak ya.
Ya, itu yang susah.
Itu yang saya.
Nanti kita lanjutkan setelah jeda berikut ya.
Ini semakin menarik diskusi kita malam hari ini.
Kami akan segera kembali.
Anda terlebih dahulu untuk melihat bagaimana bunyi dari aturan.
Yang masuk dalam draft RUU KUHP terkait dengan pasal penghinaan presiden ini.
Kita lihat terlebih dahulu ya.
Nah, ini kita lihat untuk yang pasal 263 KUHP disebutkan di sini.
Terlalu kecil ini ya.
Baik ya, kita lihat di belakang ini ya.
Pasal 263 RKUHP.
Kita lihat di sisi kanan ini ya.
Penghinaan di muka umum dipidana penjara paling lama 5 tahun.
Kemudian yang selanjutnya, poin selanjutnya.
Tidak merupakan penghinaan jika perbuatan jelas dilakukan untuk kepentingan umum.
Demi kebenaran atau pembelaan diri.
Ini bukan bunyi persisnya, tetapi ini adalah rangkumannya seperti ini.
Nah, ini ada penjelasan.
Tidak merupakan penghinaan jika perbuatan jelas dilakukan untuk kepentingan umum.
Demi kebenaran atau pembelaan diri.
Jadi kritik itu masuk sini, Pak, ya?
jadi ini salah satu batasan pak yang dimasukkan oleh pak ishak
Jadi di sini juga kan karena tidak langsung ditahan.
Jadi kan diberikan waktu apa nama dalam penyidikan.
Memberikan pembelaan lah, apakah ini dia lakukan untuk kepentingan umum atau segala macam.
Jadi ini kan udah kita coba jaga-jagai.
Supaya jangan sampai ada abuse of power tadi.
Kita juga nggak mau karena presidennya kan belum nggak.
Yang 10 tahun akan datang kan pasti bukan Jokowi.
Artinya pasti ada pergantian kekuasaan.
Pergantian kekuasaan siapa pun presidennya.
Kan ini RUU atau undang-undang ini kan termasuk undang-undang yang paling susah untuk direvisi.
Jadi ini aja udah berapa menteri, sudah berapa menteri, sudah berapa segala macam, baru terakhir ini yang baru bisa diberes mungkin.
Tapi kalau boleh saya simpulkan sedikit.
Semangat yang disampaikan oleh Pak Iksan ini paling tidak dari PDI Perjuangan ini.
Bahwa di satu sisi tetap menjaga martabat presiden.
Karena dia adalah yang dipilih langsung oleh rakyat.
Rakyat begitu ya.
Di sisi lain ada penghormatan terhadap kepala negara lain yang datang ke Indonesia.
Dan juga bisa dipidana kalau ada yang menghinanya begitu kan.
Tapi di sisi lain tidak melanggar hak pribadi, hak asasi untuk melakukan menyuarakan pendapat.
Itu poinnya, Pak.
Oke, nah kalau itu penjelasannya bagaimana?
Kita kembali sedikit supaya bisa kita analisis lebih tajam lagi begitu. Mungkin dari Mbak Bivitri.
Iya, jadi hukum pidana itu kan ketika diterapkan.
Kan ini kan hukum pidana material ya, terus kemudian ada KUHAP ya yang untuk hukum acaranya begitu.
Nah, hukum pidana itu kan ketika diterapkan ada unsur-unsur yang harus dipenuhi dan dibuktikan oleh penuntut umum ya.
Dan juga penyidik pada awalnya.
Nah, itu unsur-unsur seperti halnya misalnya untuk kepentingan publik.
Atau misalnya mempertunjukkan, menempelkan tulisan yang menghina.
Itu sangat sulit untuk dikualifikasi.
Nah, jadi kita jangan bayangkan 30 orang anggota panja yang akan menerapkan.
Hukum pidana ini. Yang akan menerapkan adalah kemungkinan ribuan orang kepolisian.
Maksudnya polisi di tingkat bawah yang harus menerapkan ini.
Dan sangat mungkin dia terkungkung juga oleh kekuasaan.
Nah, inilah yang sebenarnya jadi dasar yang sangat baik bagi Mahkamah Konstitusi.
Karena kan gini, saya melihat kita tuh seperti mundur ke belakang ya. Karena kita bayangkan.
kalau diterapkan ini mundur ke belakang menurut anda
Menurut saya begitu.
Karena 2006 Mahkamah Konstitusi membuat putusan yang cukup baik menurut saya.
Karena dia mau membuat, kita bicara peradaban hukum nih.
Peradaban hukum udah begitu majunya dari 200 tahun yang lalu.
Sehingga dalam konteks negara modern, lembaga kepresidenan tidak mendapat privilege.
Dan ini bukan monarki, diperbaiki oleh Mahkamah Konstitusi.
Nah, ini dimasukkan lagi oleh DPR.
Buat saya ini membahayakan negara hukum karena putusan Mahkamah Konstitusi kok diabaikan begitu saja.
Ini sangat salah. Dan kedua, kita balik lagi ke masalah.
Secara aturan juga ketika ada putusan Mahkamah Konstitusi.
kemudian bikin undang undang baru itu menyalahi tidak sih
Menyalahi, tidak boleh seharusnya.
Makanya saya bingung juga kenapa presiden.
Sebelum masuk ke substansi perdebatan sendiri pun itu secara aturan ini tidak boleh ya?
Tidak boleh masuk lagi.
Final mengikat ya.
Betul, dan yang ingin saya garis bawahi juga yang penting sekali adalah.
Setiap undang-undang perlu ada politik hukumnya apa?
Tujuan pengaturannya apa?
Nah, sekali lagi kalau misalnya mau melindungi presiden sebagai manusia, sudah ada semua.
Jadi tidak perlu lagi ada suatu.
Pasal yang khusus mengatur lembaga kepresidenan yang di.
Walaupun semangat yang saya dengar dari Pak Iksan tadi itu privilege begitu ya.
Kalau silakan di Pak Khairul untuk memberikan kesimpulan.
Kepentingan umum macam-macam itu sudah ada juga di pasal-pasal.
Batasan kepentingan umum itu ada juga.
Ada di KUHP yang sekarang.
Jadi itu nggak akan mengganggu apa pun.
Tinggal dipakai aja, tergantung siapa pun manusianya, itu yang pertama.
Yang kedua, saya mau melihat politik pemerintahan secara umum.
Bisa dipersingkat, Pak ya?
Yang pertama adalah ini memang memberi, saya pakai kata privileges.
Memang memberikan keistimewaan terhadap penguasa.
Tidak hanya dalam konteks pasal kepresidenan, dalam konteks pasal yang lain juga ada.
Misalnya dalam konteks pasal perjudian 501.
Kalau di masyarakat itu kan yang namanya perjudian nggak boleh.
Tapi perjudian dibolehkan kalau dapat izin.
Ini semangat KUHP secara keseluruhan ini maksudnya.
Jadi memang mau dimasukkan kayak begitu.
Ini yang harus dilihat, privileges kayak begitu.
Menurut saya masyarakat harus melihat dengan cermat KUHP ini.
Sehingga KUHP itu yang memang menjadi produk kita semua.
Menjadi produk yang sangat baik.
Tidak memberikan keistimewaan keistimewaan.
Kepada penguasa, termasuk soal perjudian misalnya.
Tapi saya potong dikit soal perjudian.
Satu menit soal perjudian.
Ini kan kita mau mengadop hukum yang hidup di masyarakat.
Nah, kalau masyarakat di NTT.
Karena ini Benny yang cerita, Benny yang mimpin.
Ada keluarga meninggal.
Ada keluarga yang meninggal.
Dia berjudi di situ.
Nungguin begadang nungguin.
Adat maksudnya ini.
Ya itu bagaimana?
Nah, itu juga kita harus mengadop.
Kan kita mengadop hukum yang hidup di masyarakat.
Nah, kalau yang kayak begitu semua orang akan ditangkap, orang NTT.
Tempatnya Pak Benny.
Karena yang disebut judi adalah sesuatu yang tidak legal.
Kalau yang legal tidak disebut judi.
Itu draft di pasal 505.
Makanya itu berbeda dengan penjelasan di pasal 2-nya.
Pasal 2-nya soal hukum yang hidup di masyarakat.
Tapi kalau 505 spesifik.
Yang disebut judi adalah sesuatu yang tidak legal.
Jadi kalau yang legal tidak dianggap judi.
Jadi jangan dibikin tentang aturan itu begitu ya.
Enggak, tapi di pasal itu.
Yang tanpa izin.
Yang tanpa izin.
Iya, yang tanpa izin kan berarti yang
Biar kita kembali ke topik ya.
Izinnya bisa jadi lokal gitu. Izin.
Tadi disinggung oleh Pak Khairul itu intinya untuk mencoba mencakup keseluruhan.
Kuhp itu bermasalah sih.
Baik, bermasalah Pak. Baik.
Silakan Pak Iksan memberikan kesimpulan sebagai penutup.
Pasal penghinaan presiden ya, bukan perjudian.
Saya kira di sini.
Adalah bahwa kita mau melihat.
Mau ke depan.
Merevisi KUHP ini untuk melihat ke depan.
Dengan situasi negara kita yang
Artinya masyarakatnya masih pada saat seperti ini.
Jadi terlalu mudah untuk diagitasi.
Kata-kata penghinaan segala macam.
Jadi kita mencoba mengatur secara ketat dulu. Ketat dulu ini.
Kecuali nanti kalau sudah mencapai suatu level demokrasi.
Baru direvisi.
Mungkin kan bisa direvisi lagi.
Jadi ini kan tahapan-tahapannya ini harus kita lakukan, lalui.
Setelah sekian puluh tahun bahwa KUHP ini tidak bisa direvisi.
Kita ngerti bahwa ini dari zaman Belanda.
KUHP yang ada sekarang.
Nah, kita perbaiki untuk.
Kalau ada sinyal dari Pak Iksan seperti ini.
Bukan berarti nanti setelah zaman Pak Jokowi selesai.
Berganti presiden misalnya.
Pasal penghinaan presiden ini.
Bukan begitu Pak ya?
Bukan, itu kan nanti ada.
Ruling partinya kan juga beda lagi nanti.
Dan segala macam.
Nggak ada lah itu untuk ke depannya aja.
Pasal penghinaan presiden itu.
Ininya Belanda.
Mau Jadi mundur begitu.
Mundur ke belakang.
Perdebatannya kita lanjutkan lain kali.
Tapi paling tidak terima kasih untuk pembahasan malam hari ini.
Masih berlanjut ini Pak ya.
Pembahasannya di DPR dan pemerintah.
Tapi paling tidak sudah hampir pasti ini akan menjadi delik umum begitu ya.
Hampir pasti yang jadi delik umum.
Karena dengan turunnya itu menjadi 2 tahun atau 3 tahun atau itu.
Maka polisi bisa langsung bertindak kepada.
Nah itu tadi.
Kepentingan umum segala macam.
Dia melakukan pembelaan dirinya lah.
Baik, terima kasih Pak Iksan.
Terima kasih Mbak Bivitri.
Terima kasih Pak Khairul.
Atas ulasannya malam hari ini terkait dengan pasal penghinaan presiden.
Kita tunggu ke depan nanti.
Akan diputuskan seperti apa.